Ring pertama adalah ruang sidang pengadilan.
Ring kedua halaman pengadilan.
Dan ring 3 di area luar gedung Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Ingin meminta rekam medis, kemudian ingin melakukan tes PCR, bahkan saya sudah dites PCR, ingin dia minta supaya saya diulangi.
Lagi tes PCR. Ini membuat saya menjadi ini. Apalagi Wali Kota Bogor juga pada awal saya masuk ke rumah sakit, saya punya kesepakatan dengan rumah sakit supaya perawatan saya ini dirahasiakan.